Juru bicara Satgas COVID-19 Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Senin sore mengatakan sebanyak 101 karyawan dari pabrik Nipro di kawasan industri Surya Cipta terkonfirmasi positif COVID-19 dari hasil swab test pada 25 September.
Klaster industri pabrik Nipro ditemukan saat salah satu karyawan positif terkena virus corona.
Pasca adanya temuan itu, tim gugus tugas pun langsung melakukan tracing dengan melakukan swab test bagi karyawan Nipro.
Ada penambahan dari klaster industri perusahaan.
Yang terkonfirmasi dari perusahaan tersebut sebanyak 101, namun belum semua masuk ke data kami kemarin ya, mungkin hari ini nanti. 77.
Karyawan Nipro yang positif COVID-19 berasal dari Karawang, sisanya 24 orang berasal dari luar Karawang.
Guna mencegah penyebaran corona, Satgas COVID-19.
Meminta perusahaan menghentikan sementara aktivitas karyawannya serta melakukan sterilisasi lingkungan pabrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.